Ya, kita lanjutkan diskusinya, menarik sekali, ada banyak cerita dan juga.
Analisis dari Pak Benny Mamoto tadi apa berkaitan dengan deradikalisasi.
Dari awal kita sudah membahas bagaimana kemudian ISIS ini melakukan propaganda.
Sehingga bisa menarik merekrut masyarakat Indonesia, kemudian deradikalisasi.
Yang Anda katakan justru sebaliknya memang ada hal-hal yang harus dievaluasi.
Ada hal-hal yang harus dibenahi.
Nah, berkaitan dengan deradikalisasi tadi, Pak Benny Mamoto, ini kan.
Ada hal yang kemudian cukup sulit tadi dikatakan oleh Kepala BNPT adalah ketika
Kita lihat dari outlooknya sebetulnya oke, tampaknya sudah tidak ada masalah.
Atau dia mengaku oke kita sudah tobat dan lain sebagainya.
Tapi soal paham, ini soal paham mengembalikan lagi ke mereka kembali dengan.
Paham Pancasila, dengan demokrasi sistem negara kita, ini bagaimana? Apalagi
Orang orang yang dari Syria, Pak?
Ya, jadi saya selalu ketika kita berdiskusi selalu saya sampaikan begini.
Kita harus tahu akar masalahnya dulu. Ketika direktur itu kenapa?
Itu dulu. Ketika tahu akar masalahnya di situ, contoh misalkan, oh dulu saya diperlakukan.
Semena-mena sama aparat, saya dendam gini-gini, misalkan itu. Atau mungkin ada kebijakan pemerintah yang dinilai.
Merugikan dia dan sebagainya.
Atau faktor lain, pernah dihina orang atau diperlakukan semena-mena oleh tetangga yang notabene beda keyakinan.
Itu harus kita tahu dulu. Berangkat dari situlah, ini hampir sama dengan narkoba.
Asesmen narkoba itu selalu cari akar masalah dia pakai itu apa.
Karena setelah rehab itu harus selesai. Kalau nggak selesai percuma.
Ini hampir sama. Nah, ketika kita tahu dia memusuhi pemerintah gini-gini karena itu.
Maka ketika penanganan pertama, kita sebagai representasi pemerintah harus bisa menunjukkan.
Enggak seperti itu. Ini belum bicara ideologi. Baru nanti pelan-pelan pelan ke sana baru kita untuk ideologi.
Biasanya kita menghadirkan pakar agama, kalau di Singapura kakaknya Nasir Abbas.
Sekian kali saya interview di sana, awalnya masih keras, belakangan sudah berubah, bahkan dia.
Siap berdebat, dia katakan saya siap berdebat dengan mereka yang masih mengikuti paham saya.
Karena saya sudah temukan jawabannya. Saya tanya dari mana? Kami diberikan buku-buku bacaan. Yang
Kemudian itu menjadi pembanding yang kemudian kami bisa mengoreksi apa yang dulu kami yakini.
Nah, hal seperti ini itu sesi lain. Ada beberapa seperti di kami ada Prof. Asep. Beliau kalau sudah
Berhadapan dengan mereka, mau debat, mau diskusi.
Soal agama akan dilayani dengan baik. Nah, kembali sentuhan awal.
Sentuhan awal menjadi penting. Nah, dalam konteks keterbatasan anggaran, keterbatasan personil, jumlah.
Anggota berapa yang dihadapi berapa. Ada banyak NGO, LSM yang bergerak di bidang ini. Kalau menurut
Saya kalau boleh itu didata, kemudian Dilibatkan, didata, kemudian dicek dulu. dilibatkan ya Pak?
Kompetensinya mendukung atau tidak.
Namanya dilibatkan, dibagi rata saja penanganannya, dia akan bisa dampingi terus.
LSM ini. Nah, dan mereka kebanyakan kan juga dari akademisi.
Pendekatannya nanti bisa pendekatan dengan multidisiplin. Kalau ini bisa terus mendampingi, BNPT tidak perlu pusing.
Menjadi koordinator saja misalnya begitu ya. Oke. Anggaran dibantu dan sebagainya.
Dengan sayap sayapnya yang ini bisa juga menangani mereka yang sudah di luar.
Keluarga-keluarga yang sudah tinggal di daerah mana didampingi untuk membangun ekonominya.
Karena bagaimanapun ini menjadi penting.
Ketika kesejahteraan mereka, mereka bisa mandiri, kelompoknya sudah nggak laku lagi kalau nawarin sesuatu.
Tapi ketika mereka masih kekurangan, dewa penolong ini akan datang. Memang.
Memang assessment itu menjadi perlu ya ketika kemudian sepanjang proses diradikalisasi itu.
Kami sudah menyusun satu strategi deradikalisasi sejak orang ketangkep sampai selesai.
Artinya sampai mereka mandiri.
Di sini ada tahap-tahap asesmen yang harus dilakukan untuk mengevaluasi.
Dari aspek ini gimana, dari aspek ini gimana.
Sehingga nanti kita yakini, oh sudah oke.
Pemantauan tetap, tetapi kita yakini ketika mereka sudah mandiri, pengaruh-pengaruh itu akan sulit.
Bahkan mereka akan ikut membangun ekonomi masyarakat sekeliling.
Ada beberapa mantan napiter yang sudah melakukan.
Baik, Pak Beni, ada sedikit perubahan pola perekrutan terorisme.
Atau yang tadinya mungkin dia sendiri, tapi ini kemudian menjadi family.
Anak, dan lain sebagainya.
Bagaimana menempatkan program deradikalisasi terhadap perempuan dan juga anak-anak?
Ya, jadi waktu dulu kami menangani kelompok Al-Jamaah Islamiyah, itu memang pola rekrutmennya keluarga.
Ini kawin dengan ini.
Seperti contoh Nasir Abbas, ya.
Adiknya kawin dengan Muklas.
Terus ini nanti, jadi kalau kita buat jaringannya, oh ini saudara bersaudara.
Atau alumni ponpes yang sama dan sebagainya.
Itu memang ikatan yang bisa digunakan untuk juga menjaga kerahasiaan dan sebagainya.
Dan itu lama prosesnya.
Kalau sekarang dengan medsos.

Tidak perlu bertemu pun dengan handphone saja mereka bisa terpapar ya?
Interogasi terhadap mereka yang instan lebih cepat, lebih mudah.
Dibanding yang tadi ditanamkan dalam-dalam dalam rentang waktu lama.
Nah, terhadap anak-anak ini bagaimana, Pak?
Pendekatannya anak-anak yang sudah mengalami masuk daerah konflik tentunya lain dengan anak-anak yang

Melihat, menyaksikan orang tuanya atau ini, bahkan kelompok yang dulu kami tangani itu anak tidak diikutkan.
Karena batas umur anggota itu ditentukan.
Istri tidak dilibatkan.
Ini sejak ISIS saja perempuan jadi banyak dilibatkan.
Yang dulu enggak.
Nah, ini penanganannya tentunya beda.
Ee.
Untuk mereka yang sudah terik.
Rekrut dan sudah komit untuk menjadi pelaku bom bunuh diri.
Itu enggak anak, enggak perempuan.
Sama. Oke.
Pak Benny, kita break terakhir.
Kita coba bahas konklusi dari polemik soal pemulangan.

Seperti apa kemudian?
Apa opsi yang paling tepat, apa opsi yang paling baik dari kacamata

Karena kan ini yang tengah menjadi.
Diskursus ya, belum.
Belum final pemerintah memutuskan. Seperti apa?
Tapi kita break di segmen terakhir Layar Demokrasi.
Kami akan segera kembali.
Ya, sudah cukup banyak yang tadi kita ulas bersama dengan Pak Benny Mamoto.
Kepala Pusat Studi Terorisme UI.
Yang juga punya banyak cerita ketika masih bertugas ya Pak.
Soal kemudian bagaimana menangani napi terorisme.
Dan juga paham paham radikal.
Soal kemudian ISIS.
Paham radikal seperti apa.
Mengembalikan mereka kepada ideologi awal.
Begitu kepada Pancasila.
Sampai ada hal-hal yang harus dibenahi dalam proses diradikalisasi.
Termasuk juga kompetensi kompetensi orang yang mengassessment.
Itu tadi juga Pak Benny sempat singgung.
Jadi kalau kemudian kita kembali, Pak.
Kepada polemik 600-an WNI ex ISIS ini.
Yang tadi Anda katakan.
Ini kan masyarakat takut karena propagandanya.
Videonya beredar di mana mana.
Pemerintah kan masih belum menentukan, Pak.
Apa yang kemudian menurut Anda sebaiknya dilakukan?
Terhadap 600-an WNI ex ISIS ini?
Ya, yang pertama tentunya saat ini kita.
Bangsa Indonesia itu sedang menghadapi dua rasa takut.
Satu isu.
Satu ISIS yang 600 ini.
Kemudian dua-duanya pun penanganannya menuntut.
Dalam arti totalitas itu.
Anggaran segala macam.
Nanti dampak ekonomi dan sebagainya untuk masalah coronanya ini.
Nah, menghadapi masalah ini ketakutan masyarakat.
Itu cukup dalam.
Sekarang video lama.
Tentang anak-anak yang sedang membunuh dan sebagainya.
Ini akan semakin membangkitkan memori itu.
Sehingga kalau ditanya.
Masyarakat pasti menolak.
Oleh sebab itu.
Langkah yang dilakukan pemerintah sekarang tentunya.
Dengan kajian yang diawali dengan identifikasi orang-orang yang di luar ini.
Masing masing nanti ketahuan identitas aslinya ini siapa.
Kita cek track record di Indonesia nya, jaringannya dan sebagainya.
Pemetaan itu dulu.
Oke, dipetakan dulu ya, mapping dulu.
Ketika mapping itu sudah.
Kemudian baru bicara undang-undang.
Apakah orang ini masih masuk kategori WNI?
Atau sudah tidak.
Karena jangan nanti kebijakan pemerintah justru menabrak undang-undang.
Ini masalah tersendiri nanti.
Nah, kemudian yang berikutnya.
Seandainya ada yang memang memenuhi syarat untuk.
Oh, ini masih WNI.
Kemudian ditemukan misalkan.
Oh, ini perempuan, ini anak-anak, kondisinya ini.
Kemudian mau disusun skala prioritas.
Jadi tidak berarti 600 pulang sekaligus.
Bertahap dan ada skala prioritas.
Ini tentunya bisa dilakukan.
Saya yakin para pakar yang ada di.
BNPT maupun di Polhukam akan membahas masalah ini.
Dan yang paling penting adalah deradikalisasinya itu.
Yang penting adalah.
Desain deradikalisasi ini agak beda.
Dengan yang sudah ada.
Tentunya ini akan menuntut anggaran yang sangat besar.
Karena ini harus berkelanjutan tadi.
Kemudian juga menyangkut masalah.
Evaluasi dan monitoring mereka yang ada di luar.
Pulang dari Syria.
Itu juga menjadi penting ya Pak?
Itu menjadi penting.
Dengan yang pulang ini.
Tunggu seperti apa Pak Benny pemerintah menyikapi soal 600-an WNI eksisis ini, penanganannya bagaimana, yang paling penting juga tadi adalah deradikalisasinya.
Ini menjadi titik kunci sejak awal di assessment sampai kemudian selesai, ini harus terus menerus dipantau.
Terima kasih banyak Pak Benny Mamoto sudah hadir di layar demokrasi pada malam hari ini.
Demikian Layar Demokrasi malam ini. Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan juga dinamika demokrasi di Indonesia bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.